Ya, Vito dan pemirsa, harusnya libur itu bersenang-senang, tapi ternyata tidak bisa, ada yang hal-hal yang tidak menyenangkan.
Misalnya contohnya di Padang, warga yang ingin berlibur di Pantai Purus Padang ternyata belum bisa menikmati suasana pantai yang nyaman.
Ini terjadi karena pantai berubah menjadi lautan sampah pasca banjir yang melanda Kota Padang awal pekan lalu.
Banyaknya sampah yang terbawa banjir membuat area pantai Purus Padang berbau busuk.
Tumpukan sampah di Pantai Purus Padang seperti ini bukan yang pertama kali terjadi.
Ya kan, kalau jika hujan deras dan banjir, bayangkan sampah-sampah warga Kota Padang ini akan bermuara ke laut.
Kita bisa lihat di layar sebagian sampah itu adalah sampah rumah tangga berupa plastik, bungkus makanan, atau botol minuman.
Dinas Kebersihan dan Pariwisata Kota Padang masih membersihkan tumpukan sampah ini. Ini sangat disayangkan sekali.
Seharusnya bisa dipakai untuk bersenang-senang di saat libur.